Produser lapangan CNN Indonesia Priscila Dauhan berada di Puncak Bogor, kawasan di sekitar Riung Gunung.
Priscila, apa yang seharian ini Anda lihat dilakukan para petugas di sana?
Apa hasil evakuasi, berapa orang yang masih dicari?
Iya, Putri, benar sekali bahwa hingga sore hari ini proses evakuasi maupun proses pencarian korban
Masih terus dilakukan oleh tim gabungan dari TNI, Polri, dan juga BNPB.
BNPD Puncak ini untuk terus melakukan upaya pencarian korban.
Karena menurut informasi yang kami peroleh hingga saat ini,
Ketiga korban yang diduga hilang dan tertimbun longsor ini belum juga ditemukan.
Bahkan tadi sudah ada beberapa petunjuk begitu berupa kap sepeda motor dan juga satu buah sandal.
Di bagian bawah ini nyatanya belum juga menemukan hasil atau adanya korban yang tertimbun di bawah.
Itu pun juga ditemukan oleh 4 ekor anjing pelacak yang memang sudah sejak pagi diturunkan.
Dan dipekerjakan untuk kemudian mencari petunjuk-petunjuk lainnya.
Mengenai tiga korban yang diduga tertimbun longsor ini.
Namun memang yang menjadi perhatian adalah memang penyebab longsor di kawasan puncak ini.
Karena adanya curah hujan yang cukup tinggi dan juga itu menyebabkan tanah di sekitaran kawasan puncak ini.
Menjadi labil sehingga rentan untuk longsor.
Selain itu juga yang menjadi perhatian adalah dengan banyaknya bangunan-bangunan yang ada di kawasan Puncak ini.
menyebabkan beban di tanah
jadi ini juga menjadi perhatian yang menjadi perhatian adalah dengan banyaknya bangunan bangunan yang ada di kawasan puncak ini
Menjadi semakin berat.
Itu pun menjadi salah satu penyebab terjadinya longsor di kawasan Puncak.
Bahkan tadi Kepala Badan Geologi dari Kementerian ESDM menyatakan bahwa di kawasan Puncak ini merupakan kawasan merah.
Ataupun zona merah yang memang paling tinggi untuk terkena bencana longsor begitu.
Bahkan tadi dia mengatakan juga bahwa selain 4 titik longsor utama yang sudah kita tahu hingga sore hari ini Putri.
Masih ada 22 titik bencana longsor lainnya di kawasan puncak yang memang ini sangat berbahaya.
Itu pun juga dikatakan oleh Rudi Suhendar sebagai Kepala Badan Geologi Kementerian SDM.
Yang menghimbau masyarakat yang tinggal di sekitaran kawasan Puncak ini untuk berhati-hati.
Dan bisa mengungsi ke tempat yang lebih rendah agar untuk mengantisipasi ataupun waspada adanya bencana longsor susulan.
Dan sepanjang sore hari ini direncanakan.
Evakuasi akan terus dilakukan hingga pukul 6 sore hari nanti karena pada malam hari nanti akan dihentikan sementara.
Dan kemungkinan juga akan dilanjutkan pada esok hari hingga 3 hari ke depan.
Artinya 7 hari sesuai dengan prosedur penanganan tanggap darurat, 7 hari pencarian.
Dan artinya 3 hari lagi pencarian bisa saja akan dihentikan jika tidak juga membuahkan hasil.
Putri. Baik, Priscila Dauhan melaporkan langsung dari kawasan Puncak, Bogor, Jawa Barat.
Dan evakuasi pasca longsor Cijeruk dihentikan.
Setelah 2 hari dilakukan, kelima jenazah korban ditemukan.
Pencarian korban bencana longsor di Desa Warung Menteng, Cijeruk dihentikan.
Tim evakuasi menghentikan pencarian dan evakuasi setelah jenazah korban terakhir ditemukan.
Korban bernama Adit merupakan putra kedua Asep Tajudin.
Adit menjadi korban longsor bersama ibunya, Nani, dan tiga saudaranya, Alan, Aldi, dan Aurel.
Sementara pendampingan terhadap keluarga korban dan perbaikan infrastruktur.
Akan dikoordinasikan lebih lanjut.